Boleh kali ya Mas buat kenang-kenangan kan?
Agak deketan lagi duduknya.
Biar lebih mesra gitu, Pak.
Gaunnya juga bagus.
Ya tapi kan kakak tahu sendiri Mas Randy kan orangnya kaku.
Nanti dia gak suka makeup ketebelan gak ngomong lagi sama aku.
Aduh, udah deh, Kat.
Kan aku bilang tadi kamu tuh udah cantik.
Udah bagus, dressnya juga udah bagus.
Dia pasti makin cinta sama kamu.
Tapi ini accent belt terus anting nggak lebay kan?
Berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Jadi diri kamu sendiri.
Yang ngebuat kamu cantik itu ya.
Udah deh, percaya sama aku.
Ini udah perfect banget, udah bagus.
Kalau panggil Pak kesannya tua banget nanti.
Ya enggak? Jadi kalau bro kita masih muda.
Nah, itu kan enak.
Jaga adik gue baik-baik ya.
Gue sayang banget sama adik gue yang cantik ini.
Kita jalan sekarang.
Gandeng, jalan, bro.
Lihat tuh adik kamu.
Happy banget mukanya.
Sebentar lagi kamu tau gak sih?
Kita bakal duduk di pelaminan.
Dan sebagai orang tua.
Ya semoga aja.
Kok kamu gak nyampe-nyampe rumah?
Ini saya lagi di jalan pulang kok.
Gak mampir-mampir kan?
Ya nggak ke mana-mana lah.
Mau ke mana lagi?
Ya udah cepetan, aku tungguin.
Terus aku ngeliatin ada orang lagi.
Makan martabak keju.
Itu enak banget mas, aku jadi pengen.
Ya udah, saya nyetir dulu ya.
Ketemu di rumah.
Ya udah hati-hati.
Aku tunggu.
jadi mau telfon
Tawarin kayak, sayang kamu mau martabak gak?
Kan jadi pengen.
Romantis banget ya, Mas, suasananya.
Ini semua kamu yang pesen ya?
Apa semua yang mesen panino ya?
Jadi minta disajiin hidangan ini.
Saya mau foto bapak sama ibu.
Maaf mas, saya keberatan.
Kami ke sini untuk makan.
Selamat malam, Ibu.
Tapi malam ini kami ada acara.
Jadi tamu yang couple dinnernya dibikin super romantis.
Nanti fotonya bakal dikasih selesai dinner.
Kami akan sangat berterima kasih.
Kalau bapak dan ibu.
Mau foto bersama-sama.
Apalagi kalian berdua cocok dan romantis.
Ganteng dan cantik.
Boleh kali ya, Mas, buat kenang-kenangan kan?
Agak deketan lagi duduknya.
Biar lebih mesra gitu, Pak.
Pak, dipeluk dong pasangannya.
Saya nggak mau terlalu mesra.
Sambil pegangan tangan aja ya.
Tapi saling bertatapan.
Oke, siap ya.
Oke, satu, dua.
Waalaikumsalam, kamu dari mana aja, Mas?
Ternyata kamu beliin aku martabak.
Saya tahu kamu kalau lagi ngidam itu pasti kepengen makan.
Makanya saya sekalian beliin.
Temenin aku makan ya.
Lapar atau ngidam sih?
gue buat tuh
Kalau besok kamu nonton acara makanan Timur Tengah.
Terus kamu tiba-tiba kepengen.
Masakan Arab.
Ya masa saya harus pergi ke Arab dulu buat beliin.
Ide bagus tuh.
Pasti ada yang jual di sini, Mas.
Ini tinggal cari aja.
Pelan-pelan makannya.
Cuman pelan pelan makannya.
Sedek enggak sih udah. Udah.
Saya udah nyicipin tadi.
Kamu yang lapar.
Kamu yang ngidam.
Kok malah nangis, kenapa?
Kamu udah beli martabak?